Inilah rekaman video viral berdurasi 9 detik milik seorang penumpang KRL Commuter Line.
Yang memperlihatkan pecahnya kaca kereta usai dilempari batu oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Aksi pelemparan itu terjadi pada Rabu 6 Juli sekitar pukul 7.30 pagi.
Sesaat sebelum KRL Commuter Line jurusan Manggarai Angke memasuki Stasiun Duri.
Dikabarkan seorang penumpang menderita luka lebam pada bagian bahu.
Salah seorang saksi membenarkan pelemparan tersebut.
Petugas dari KCI juga diketahui sempat menelusuri sekitar perlintasan untuk mencari pelaku.
Kasus pelemparan ini masih diselidiki oleh pihak PT KCI.
Dan petugas kepolisian dari Polsek Tambora.
Kepanikan menyerang pengguna Jalan Raya Gatot Subroto, Karawaci, Kota Tangerang, Banten pada Rabu pagi.
Kepulan asap tebal mendadak menutupi jalan.
Diketahui kepulan asap itu adalah gas yang berasal dari sebuah tempat distributor pengisian gas CO2.
Kapolsek Karawaci Kompol Hasoloan Situmorang ditemui Rabu siang mengatakan,
Peristiwa tersebut bukan karena kebocoran gas.
Melainkan kelalaian seorang karyawan yang lupa menutup keran gas.
Karena panik, akhirnya karyawan itu meninggalkan, bukan malah menutup kembali.
Akhirnya itu keluar CO2-nya, ketika keluar.
Dia karena di dalam itu minus derajatnya, akhirnya membentuk es.
Dari bentukan dry ice itu, ya es kering itu.
Kemudian CO2 tersebut adalah bahan yang diperuntukkan untuk alat pemadam api ringan, APAR.
Petugas Polsek Karawaci telah melakukan pemeriksaan terhadap tiga orang.
Di antaranya karyawan serta pemilik.
Sementara akibat kejadian ini,
Arus lalu lintas di sekitar lokasi sempat tersendat.
Tim Liputan CNN Indonesia.